Aku ada di sini, sayang. Julie, kamu bangun dong, sayang. Kamu sadar dong. Aku kangen lihat senyuman kamu.
Senyuman yang bikin aku bahagia. Yang bisa bikin hidup aku semangat lagi, Juli.
Sebaiknya kalian juga istirahat.
Dengarkan kamu apa yang kata dokter tadi.
Akan ada efek racun yang kamu suntikan.
Puas kamu menghancurkan putri saya.
Pak, Bapak tadi membebaskan saya di kantor polisi, kok sekarang Bapak jadi curiga sama saya lagi?
Otak kamu gak akan bisa mencerna yang ada di pikiran saya.
Terlalu enak hanya kamu mendekam di penjara.
Pak Ahmad yang saya kenal nggak seperti ini, Pak.
Nggak pendendam seperti ini.
Kenapa Bapak bisa berubah seperti sekarang ini sih?
Dia orang yang sudah membunuh istri saya.
Saya akan kembali lagi.
Dan saya harap mudah-mudahan itu bisa membuat Bapak berubah pikiran.
Yang saya inginkan sebenarnya hanya keselamatan Julie.
terima kasih pak
Begini, saya ingin menanyakan soal keadaan salah satu pasien dokter bernama Julie.
Saya salah satu karyawan.
Karyawannya Bu Juli di perusahaan JA Company.
Gimana keadaannya, dok?
Alhamdulillah, bos Anda bisa diselamatkan.
Sekarang sedang dalam pengaruh sedaktif.
Tapi sebentar lagi akan bisa sadar kok.
Kok selamat sih?
Biar nanti saya sampaikan ke Nona Juli.
Nggak perlu, Dok.
Nggak perlu ada yang disampaikan kok.
Lagian juga Bu Juli pasti nggak kenal sama saya.
Oke, makasih ya, Dok.
Punya berapa nyawa sih ini orang?
Aku tuh harus gimana lagi?
Diracun aja nggak mati.
Kamu cepat sembuh ya, Jul.
Kamu tahu nggak, Jul?
Waktu kamu kecil.
Kamu tuh bandel banget.
Gak bisa diam.
Kalau dibilangin ngelawan terus.
Bapak sama ibu sampai putus asa.

Padahal.
Makin cacat. Kamu.
teman teman kamu lagi jajan

Tolong lepasin saya, Pak. Sebentar aja, Pak. Diam.

Pak, saya ingin ketemu dengan Juli, Pak. Apa Juli udah sadar?
Saya nggak tahu lagi harus bicara bahasa apa lagi sama kamu.
Kenapa sih kamu nggak mau ngerti?
Kamu tidak diinginkan di sini.
Saya mohon, Pak, saya harus bertemu dengan Juli, Pak.
Saya bawa lonceng angin dan saya bawa bunga, Pak. Ini benda kesayangan Juli. Dan
Saya yakin kalau ditaruh di kamar Juli dan Juli melihat pasti akan sembuh, Pak.
Kamu nggak mau bernasib sama seperti
Ini. Lebih baik kamu jangan tunjukkan muka kamu lagi di sini.
Pak, saya nggak apa-apa bernasib seperti itu, Pak.
Yang penting saya bisa ketemu dengan Julie, Pak.
Pak, saya sangat mencintai putri Bapak, Pak.
Tolong izinkan saya ketemu Juli,
Pak.
Itu peringatan terakhir. Pergi!
Enggak, Pak. Sebelum saya ketemu dengan belahan jiwa saya, Pak.
Siapa yang mau pukul? Ayo pukul aja, terserah di mana.
Pukul! Kamu benar-benar sudah gila ya.
Saya ini laki-laki, Pak. Dan seorang laki-laki itu nggak pernah mundur.
Apakah saya udah boleh bertemu dengan Juli, Pak, sekarang?
Kamu benar-benar gak tahu malu ya.
Pak, untuk Julie, saya akan mengorbankan apa pun, Pak. Termasuk nyawa saya.
Oke, oke. Untuk terakhir kalinya kamu boleh ketemu Juli.
Selebihnya, kamu jangan tunjukkan muka kamu lagi di sini.
Pak, terima kasih, Pak. Terima kasih, terima kasih.
Sayang, kamu bisa dengar aku kan?
Aku ada di sini, sayang.
Aku kangen lihat senyuman kamu. Senyuman yang bikin aku bahagia.
Yang bisa bikin hidup aku semangat lagi, Juli.
Kamu bisa merasakan kehadiran aku di sini kan? Aku tahu itu.
Aku ada di samping kamu.
Aku gak bisa ngeliat kamu, Mil.